Saya. Kok bau gosong ya? Jangan-jangan pisang.
Nggak sih kamu suruh
Begitu aja nggak becus.
Ah, lo kagak perlu sebutin.
Gue udah tahu.
Lo mau kasih gue bonus lagi?
Duit mulu yang pikirin ya.
Sisi ngeliat gua di kafe tadi.
Dia udah tahu penyamaran gua.
Tuh anak kecil berani ngancem gue dan meres gue.
Kenapa lu ketawain gue?
Eh, sejak kapan si Mirna diancam?
Mama anak kecil jadi ketakutan gitu, ha?
Itu bukan Mirna yang gue kenal.
Mirna yang gue kenal tuh kagak punya rasa takut.
Iya, gue tahu dia anak kecil.
Tapi anak kecil juga punya mulut.
Dia bisa cerita sama semua orang.
Gua nggak mau dia cerita sama siapa-siapa.
Jadi lu terus awasin dia.
Itu urusan gue.
Biar gue yang beresin.
Ya, lo.
Bisa-bisanya tuh anak kecil ngeliat gue.
Duh, Sisi ke mana sih?
Ke toilet aja lebih dari sejam.
Toiletnya di Bogor kali.
Tadi gue ketemu tante gue dulu.
Terus kangen-kangenan dulu deh.
Bilang kek, telepon kek.
Gue mau date dulu nih sama Glenn.
Oh ya, asik dong.
Pasti romantis banget.
Itu yang gue pusingin.
Biaya rumah sakit gua nggak bisa bayar.
Belum nebus obat.
Tadi gue mikirnya kayak gitu.
Tadi aja dia nggak masuk sekolah.
Eh, Opi kenapa sih nggak masuk sekolah?
Semakin hari semakin aneh dia.
Kerjanya diem mulu.
Yang gue dicuekin lah, apalah itulah.
Masalah lu juga gak kalah rumit sih sama gue.
Gue udah putus sama Laura.
Biar ada cowok lain.
Dan dia bilang.
Dia sama gue cuma main-main doang.
Nggak bener-beneran suka.
Cewek-cewek zaman sekarang tuh strepet tau gak lo?
gak usah ngomongin cewek lagi deh
Sampean itu bagaimana toh?
Wong bapaknya itu terbaring di rumah sakit nyari sampean.
Kok sampean malah nongkrong di sini?
Yaudah, gue cabut dulu ya. Iya.
Tadi Lucky ke sini tuh bukannya dia nggak mau nyamperin bokapnya yang lagi sakit.
Tapi dia lagi mau cari duit buat bayar bokapnya itu.
Apa rumah sakit kan mahal tuh.
Wah, itu anak baik kalau begitu.
Eh, itu dia sakit apa sih bokapnya?
Waduh, penyakit orang kaya tuh.
Waduh, pasti mahal banget deh.
Lain kali kalau bokap sakit, jangan yang mahal-mahal ya.
Nanti susah gue cari duitnya.
Bocah ini malah nyumpahin orang tua supaya bapaknya cepat modar.
Seneng ya kalau saya mati ya?
Ya bukan gitu.
Ngambekan sih gimana sih ya?
Gak seru ah, gak gaul.
Lucky di sini kok.
Lucky lagi sibuk sekolah kok, Be.
Babe tenang aja.
Babe udah nyusahin lu.
Karena Lucky belum dapat pinjaman uang buat biaya berobat.
Be. Aduh, pusing banget, aku harus minum obat kayaknya nih.
nih sediakan baju gue

Gue sama Glenn tuh udah jadian.
Sekarang dia udah benci banget sama
Era mau kencan sama Glenn.
Aku harus bisa ngerelain itu.
Tolong dulu kancing ini baju saya.
Kok bau gosong ya?
Bisa nggak sih kamu suruh begitu aja nggak becus lagi, aduh.
Ini, aduh, kayak keganjel gitu.
Bikin deh yang cepet.
Safira gitu aja manggil aku.
Emang cewek brengsek ya?
Mau tuh apa sih?
Lo sengaja kan ngerusak baju gue?
Enggak kok, Era, tadi tuh.
Apanya sih yang enggak?
Nih, buktinya baju gue tuh hancur.
Lihat aja, gue bakal aduin lo sama Mami.
Kenapa sih, darling? Kok
Baju Era yang baru tuh dirusakin sama Laura.
Kurang ajar kamu ya.
Kamu tahu baju ini mahal.
ini saya beli di paris south
Ini saya beli di Paris, tahu?

Enggak, tadi tuh.
Oh, kurang ajar kamu ya.
Udah salah, berani lagi kamu ngebantah saya.
Heh, sanggup kamu ganti baju ini?
Sekarang juga kamu saya hukum kamu di kamar mandi.
Enggak, Tante, ampun, ampun, enggak, Tante.
ampun enggak tante enggak
Berani kamu ngebantah saya ya?
aduh cepet sini kamu
Tante, aku nggak salah.

Untuk uang muka, Anda harus membayar 5 juta rupiah.
tante jangan minta maaf ya tante

Udah nyusahin lu.
Luki harus nyari uang di mana?
Iya, silakan duduk.
Oh, kamu anak Pak Jaja.
Iya, bapak kamu sering menceritakan tentang kamu.
Kamu anak yang jahil.
Sebenarnya saya ke sini cuman.
Cuman minta pertolongan sama dokter.
Kalau memang saya bisa bantu, saya akan bantu.